Puji syukur alhamdulillah ya Pak, Bu Sarah mendapatkan donor.
Jadi ada seorang pasien, Indah namanya, dia mengalami mati batang otak.
Tapi jantungnya masih berdenyut.
Dan keluarganya sudah sangat setuju untuk pasien mendonorkan bagian tubuhnya, termasuk hati.
Jadi sebelumnya pernah ada pembicaraan dengan anak mereka.
Jadi sangat mulia sekali pasien ini.
Sepertinya udah sih, Mas.
Ya, udah tinggal disusun aja.
Kalau mungkin nanti ada yang kurang, saya akan konfirmasi ke ibu dan ke bapak.
Kalau gitu saya pamit, saya akan langsung proses semuanya, Pak, Bu.
Iya. Terima kasih banyak ya. Makasih, Pak Randy.
Assalamualaikum.
Udah yuk, udah ya.
Udah ya, adek, kakak, udah ya mainnya ya.
Aduh, nanti masuk angin.
Mirna. Mama nggak asik.
Gak boleh jawab gitu sama mama ya.
Kalau mamanya udah bilang udah, udah.
Tuh, benar kata Papa, justru Rena sebagai kakak harus jadi contoh yang baik.
Itu kasihan adeknya tuh ya.
Udah, yaudah nih.
Nanti mandi, abis mandi kita makan pancake sambil minum teh manis anget. Ayo kakak.
Udah.
Dingin, dingin, dingin.
Besok lagi ya.
Langsung mandi ya.
Dimandiin pakai air anget ya.
alcitrox dikasih makan ya

yo sudah sudah sudah
semua dingin kasian
Anak-anak kenapa lama mandinya ya?
Kalau mandi kan ribet.
Mau inilah, mau itulah.
Ya sebenarnya sih nggak usah mandi juga.
Kan tadi udah mandi.
Ya kan kotor.
Ya harus mandi dong.
Air kan pakai air bersih.
Tapi tetap aja nggak boleh.
Harus mandi lagi, harus dibilas lagi.
Harus pakai sabun.
Harus dikasih minyak telon dulu.
Biar gak masuk angin.
Eh, ada anak mama.
Udah pada mandi ya?
Banyaknya papa ini. Ya.
Anaknya papa ini. Pancake ya.
Abis ini langsung ke dapur.
Kiki nitip Askara sebentar ya.
Ini wangi juga.
Mas, apa aku bantuin mama kali ya?
Udah ada Kiki.
Udah gak usah.
Mama juga tahu kamu capek.
Nggak usah.
Kamu baik-baik aja kan di dalam perut mama?
Dede bayinya sehat, Kakak Rena.
Maka doain terus supaya sehat-sehat terus.
Pelan-pelan, jangan diteken.
Jangan ditekan ya.
Kamu sehat-sehat ya di sana.
Yang sebelah sini, nak.
Yang sebelah sini.
Yang sebelah sini lemaknya.
Kepalanya kan di sini.
Semoga keluarga gue kelak nanti bisa sebahagia keluarga lu ya, Ndin ya.
Gue sama Riza emang jadiin kalian panutan banget.
Don't touch me.
Here it is.
This is my very famous pancake strawberry. Mau kan?
ini pancake nya buat kakak reina
Pancake buat kakak Reina yang udah pinter doain adiknya di dalam perut.
cium dulu dong
Dulu dong. Oh. Waduh, waduh, waduh.
Ade mau?
Dek.
Adek mau.
Iya.
Kiss Oma dulu.
Itu punya Oma.
Mumpung masih panas tuh.
Coba ini punya pakai buah strawberry-nya.
Gini ya.
Yang kecil aja, Mas.
Assalamualaikum. Halo, selamat malam. Dengan Bapak Elni.
Prasetya.
Betul betul saya sendiri.
Saya sekretaris.
Bu Zara, Pak.
Mau memberitahu.
itu coklatnya dibanyakin tuh
itu tuh ada ini
Ada waktu? Ada. Boleh diinformasikan.
Jam 4 di Star Cafe. Nanti saya akan serok lokasinya ya, Pak.
Baik, saya akan ke sana.
Terima kasih buat informasinya.
Terima kasih juga atas waktunya malam-malam begini ya, Pak.
Alhamdulillah, mudah-mudahan ini jadi pertanda baik.
Semoga perusahaan aku bisa kembali lagi stabil.
Ini yang banyak makannya Reina apa Askara? Dua-duanya.
Kira-kira makan malam lagi nggak ya?
Gak usah, Ma, aku udah kenyang.
Ya udah, kalau gitu gimana kalau sekarang kita bobo aja?
Sebelum aku tidur, aku pengen didongengin mama.
Sama mama yuk, mama gendong yuk.
Mama nggak boleh gendong adik.
Tidak boleh, tidak boleh.
Udah biar Kiki aja, biar Kiki ini loh.
Jaga ini perut.
Ambek kayak.
Itu pancake ada di baju kamu, dibersihin dulu. Iya.
Ini saya beresin ya, Pak ya.
Diomongin. Iya.
Ya, Mama cari waktu aja buat ngobrol sama kamu.
Mama tadi tidur terus mimpi ketemu.
Mama pergi sama Riza ke supermarket beli bahan-bahan untuk pancake.
Mama melihat orang mirip Roy.
mama beli nanti aku panggil
I know it sounded.

I.
No, dia benar-benar mirip Roy.
Mama juga sebenarnya mau cerita ini agak gimana ya.
After this time, setelah sekian lama, bayangan Roy hadir lagi.
Mama pikir ya itu kayak tadi mama bilang, mama pikir cuma halusinasi, tapi ternyata orang itu benar-benar mirip.
Mir.
Tolong panggilin calon suami kamu ya.
Ya masa Uya atau Boim.
Suruh ke sini, Pak.
Oh ya, siap.
Bentar ya, Pak, Bu.
Lu sedikit romantis dong pada beliau, ya enggak?
Pakai abang kek, pakai ayang kek, ya kan? Pakai AA kek.
Kayak gue dong, sebagaimana dengan dedemenan gue.
Lu gak sadar diri.
Dari dulu lu ngubur-ngubur.
Lah mana hasilnya? Nggak dapet dapet.
Hati-hati Im kalau berkata, ya kan?
Nih lu gua kasih tahu sama lu ya. Sekarang nih hari Kamis jeda 2 hari, Im.
Oh, Mbak Kiki lu dapetin?
Udah kelar bercandanya lu pada berdua.
Hah? Lemes banget sih jadi laki lu berdua lu. Hah?
Lu duluan.
Udah lu dua-duaan sama.
Manggil saya ada perlu apa ya, Mir?
Nggak ngerti juga kayaknya ada.
Ada yang mau diomongin serius deh.
Apa mungkin gara-gara kejadian tadi ya?
Kejadian tadi. Emang ada apaan sih?
Saya ke dalam dulu ya, Mir.
Ya, memang tadi kejadiannya agak.
Aneh sih, maksudnya itu orang.
Jadi ada maling.
Digebukin sama massa.
Dan orang itu mukanya kayak Rina. Ya.
Rijanya. Saya langsung ke belakang ya, Pak ya.
Makasih ya.
Ya, tadi nganterin mama ke supermarket kan?
Maling yang tadi digebukin tuh mukanya mirip Roy.
bapak bapak bapak
Saya tapi tidak melihat dengan jelas, Pak, orangnya.
Kalau lagi kangen sama papa.
Suka ngeliat orang lain itu memang mirip.
Ada tujuh kembaran.
Aku pun juga pasti ada yang mirip.
Mama tahu itu, tapi.
Digebukin, kamu lihat ada orang digebukin kan?
Aku nggak mau.
Udah, nanti malah.
Malah buat mama sakit, udah ya.
Mending istirahat yuk.
Temenin ke kamar ya.
Kamu gak lihat mukanya tadi?
Saya lihat, tapi kurang jelas.
Mama kangen sama Roy. Ayo.
Iya, aku juga kangen sama.
Mudah-mudahan nanti aku juga bisa ngeliat ya orang itu ya.
Pak, saya permisi dulu mau jaga di depan.
Yuk, aku temenin.
Aku mau Askara di situ juga di sini aku.
Anaknya gak mau gimana?
Apa karena aku hamil dia tahu ya?
Ya dia gak mau nyusahin aku.
Takut aku kenapa-napa kali ya.
Oh iya mungkin kalau itu mungkin.
Ini kan anak pintar.
Adik mau sama mama gak?
Ngantuk ya?
Tadi Rena itu katanya mau tidur di sini.
Kok gak jadi? Ya udah bobo duluan.
Undang nih nggak bobo dari tadi. Wah, ini mah.
Eh ya tadi mama cerita.
Katanya ketemu orang yang mirip sama Roy mukanya.
Ya maksudnya saya bercanda.
Keinget aja jadinya sama Roy.
Aku takut mama ke-trigger lagi deh.
Ya, saya sempat mikirin gitu juga sih sebenarnya.
Makanya dia bingung juga.
Ya sekarang paling kita coba bisa berdoa aja.
Ya, mudah-mudahan tetap sehat lah mama.
Ya gimana pun kan.
Kesayangan mama.
Namanya juga anak.
Enggak, kalau Roy itu kesayangan.
Kalau saya itu.
Udah deh, kamu gak usah pakai pembahasan pembahasan kayak gitu.
Mama sayang sama kalian berdua, cinta sama kalian berdua.
Ya mungkin karena lagi kangen sama Roy lah.
Ada sedikit mirip dikiranya Roy.
Tapi kan memang di dunia ini ada tujuh kembaran, bukan?
Saya penasaran kembaran kamu kayak gimana ya.
Kalau kamu ketemu sama kembaran saya gimana?
Aku bisa membedakan.
Emang dibuka hatinya?
Ya, halo.
saya juga sudah pukul hari ini
Yang sangat cocok dengan Ibu Sarah.
Alhamdulillah ya Allah. Kami akan melakukan.
Donor hati untuk papa.
Kamu kabarin papa.
Masa baru dua suap?
Nanti kalau dipaksain takutnya malah keluar lagi.
Oke, maunya makan apa? Hah? Kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, barusan ada dari pihak rumah sakit.
Ini beneran Al?
Pak, ini saya ke sana lagi ya.
Buat ngurusnya ya.
Nggak usah, udah.
Kamu di rumah aja, kamu.
Kamu urus keluarga kamu aja untuk.
Untuk urusan di sini papa yang atur semuanya.
Benar saya nggak harus ke sana.
Kamu di rumah aja ya, Nak.
Ya udah kalau begitu.
Ya, makasih Al.
Nanti saya akan coba hubungi dokter ini.
Untuk bantu papa.
Untuk ngurus siapa?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terus gimana ya, Mas?
Saya juga bingung juga sebenarnya sama situasi ini.
Cuman kan ya mau gimana.
Usia juga nggak mungkin nunggu.
Terus gimana dong?
Ya udah jalan sesuai rencana aja.
Yang udah disiapkan, ya udah dilakuin.
Setahu saya juga operasinya mama itu malam.
Jadi mungkin kamu bisa nemenin dari pagi.
Dari sini aku langsung lupa.
Udah bobo dulu, kasian itu anaknya.
Kenapa tadi minta papa pijitin kaki ya?
Terus gimana caranya?
Kita belum siapin apa apa loh, Mas.
Siapnya Randy.
Kan ikut juga.
Ngobrol sama kamu sayang. Ini.
Ini mau ulang tahun ini.
Iya, mau ulang tahun ini.
Mama waktu pas datang ulang tahunnya adik.
Kamu udah ada donor hati.
Jadi kamu gak perlu mendonorkan hati kamu untuk mama.
dek bisa usahala
Jadi itu artinya nggak perlu kamu yang harus berkorban. Kamu.
Hati kamu tetap utuh. Dan kamu bisa menjalani hari-hari kamu yang masih panjang.
Dan mama tetap bisa operasi transplantasi hati dari orang lain. Mama mau sembuh.
Kamu di sini temenin mama.
Iya. Oke. Mama makan yuk. Ayo, ayo.
Alhamdulillah ya Pak, Bu Sarah mendapatkan donor. Jadi ada seorang pasien, Indah namanya, dia mengalami mati batang otak, tapi jantungnya masih berdenyut. Dan keluarganya sudah sangat setuju untuk pasien mendonorkan bagian tubuhnya, termasuk hati. Jadi sebelumnya pernah ada pembicaraan dengan anak mereka, semacam wasiat. Jadi sangat mulia sekali pasien ini.
Untuk itu Bu Sarah harus menjalani puasa ya Pak, sebelum kita melakukan operasi besok malam.
Dan selama itu pula saya akan mengecek perkembangan Bu Sarah.
Supaya Bu Sarah siap menjalani transplantasi.
Jika kondisi Bu Sarah belum membaik dan HB-nya masih rendah.
Kita tidak bisa melakukan tindakan apa pun.
Semoga berjalan lancar ya, Pak.
Amin, insyaallah.
Kita kayak beneran di hutan, Ki. Keren banget. Hehehe. Wah.
Saya, ada yang mirip saya. Selamat datang, Pak Al.
Bu Andin, Bu Rosa. Ya.
semoga berjalan lancar
sekarang happy ya
Tuh.
Sekarang happy ya? Happy ya? Iya, nanti ke sana. Iya. Pak Randy, terima kasih banyak loh ya.
Saya tahu suami saya kalau nyuruh Pak Randy selalu mendadak.
Tapi Pak Randy selalu maksimal.
Benar-benar kamu memang selalu bisa diandalkan. Kita.
Semuanya senang.
Banget sama
Ulang tahunnya Askara.
Kenapa kamu yang seneng?
Apa kabar?
Tambah cantik deh.
Kita sehat berdua.
Sama-sama bawa kado.
eh ibu jantan
Bella, kok tadi nggak bareng sih?
Padahal tante sendirian loh.
Randy udah jalan duluan soalnya tadi.
kok nggak tahu
Aku pikir tante udah duluan sama Randy.
Enggak, tante sendirian.
Bu Mayang bukannya.
Bu Maya satu apartemen sama Jessica.
Kok malah jarang ketemu ya?
Bukannya jarang ketemu.
Tadi tuh nggak janjian aja sama Mbak Bella ya, Mbak.
Kalau janjian juga pasti kita bareng yo.
Yaudah kita langsung ke acara yuk. Yuk, kita masuk aja langsung, Tante.